Mengkampanyekan pemadaman lampu pada Sabtu pukul 8 sampai 9 malam.
Agar bisa menikmati pemandangan angkasa di Hari Keantariksaan.
Di Observatorium Pribadi Rumah Noong di Lembang, Bandung.
Dan ini rumah observatorium ini membuka pintu bagi siapa pun yang ingin meneropong langit di Hari Antariksa.
Lembaga Penerbangan dan Antariksa Nasional merayakan Hari Keantariksaan 6 Agustus.
Dengan kampanye mematikan lampu untuk mengurangi polusi cahaya.
Untuk menyambut kampanye ini, Observatorium Antariksa Pribadi Rumah Noong di Lembang, Bandung.
Membuka pintu lebar-lebar bagi yang ingin menikmatinya.
Rumah Noong sudah menyiapkan dua buah teleskop untuk melihat pemandangan langit.
Dengan teleskop dan kondisi langit tanpa polusi cahaya.
Planet Saturnus misalnya akan jelas tampak dengan cincinnya.
Besok pada dasarnya fenomena yang rutin.
Yang tiap saat bisa kita nikmati.
Hanya memang ketika kampanye Langit Gelap ini dilaksanakan.
Maka kita akan melihat keindahan langit yang lain daripada yang lain.
Jadi kita bisa melihat Milky Way.
Dan kita tahu Milky Way itu tidak bisa kita lihat dari setiap tempat.
Tapi kalau besok masyarakat turut serta untuk mematikan lampunya.
Dengan tidak adanya polusi cahaya,
Tanpa teleskop pun sejumlah benda langit akan tampak jelas bagi mata telanjang.
Ini seperti rasi angsa atau Cygnus di langit utara.
Hingga tiga bintang terang di sekitar rasi angsa seperti Vega, Deneb, dan Altair.